Ratusan massa dari Front Pembela Islam, GNPF Ulama, serta Persaudaraan Alumni 212 yang berunjuk rasa tertahan barikade kawat berduri di depan Gedung Sapta Pesona Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Massa tak mendapatkan izin menyampaikan aspirasi di depan Istana Negara akibat penjagaan ketat dari petugas gabungan TNI Polri sejak kerusuhan massa yang terjadi pada Kamis lalu.
Massa menyampaikan penolakan terhadap RUU Cipta Kerja, RUU Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, Pilkada di tengah pandemi COVID-19, hingga ingin melengsarkan Presiden Joko Widodo dari jabatannya.
Unjuk rasa yang berlangsung dari siang hingga sore ini berlangsung kondusif.
Namun ada massa lain yang melakukan aksi yang justru memicu kerusuhan. Polisi kemudian memukul mundur peserta aksi yang terkonsentrasi di kawasan Patung Kuda, Jakarta Pusat.
Polisi mengklaim bentrokan bermula saat massa disusupi kelompok.
Anarko. Sebanyak 500 orang ditangkap, termasuk massa anarko yang menyusup ke massa Aliansi Nasional Anti Komunis NKRI. Ketika anak NKRI ini selesai, mereka kemudian kembali.
Narko inilah yang kemudian bermain. Ada tadi kurang lebih sekitar 600-an. Mereka berupaya memprovokasi, awalnya kita coba untuk bertahan, untuk tidak terpancing, tetapi mereka terus melempari. Kemudian kami, ya dengan apa namanya, dalam kondisi itu kemudian kami melakukan upaya pendorongan dan kami melakukan penangkapan.
Kapolda menegaskan akan memberikan sanksi tegas kepada siapa saja yang berlaku anarkis dan merusak.
Tim Liputan CNN Indonesia.